Dalam salah satu poin surat edaran Wali Kota Surabaya yang dikeluarkan 29 Maret lalu,
Ada larangan mengedarkan, menjual, atau menyalakan petasan selama bulan Ramadan dan Idul Fitri.
Hal ini dilakukan agar tidak mengganggu ketentraman dan kenyamanan warga.
Serta tidak memicu kebakaran.
Jenis petasan yang dilarang adalah yang menimbulkan suara ledakan.
Beberapa penjual mengaku tidak khawatir karena memiliki izin.
Mereka justru mengeluhkan penurunan jumlah pembeli akibat pandemi.
Dan harga beberapa petasan yang naik sejak sebelum puasa.
Tapi kan di sini kan dapat surat izin dari agen.
Jadi kalau ada pemeriksaan langsung ada surat izinnya.
Iya, mengalami drastis.
Karena kalau itu pun kalau ada barang maka diambil kalau sama pedagang.
Tapi kalau nggak ada barang itu nggak ada.
Nggak ada stok yang dijual.
Kenaikannya berapa?
Ya sekitar 50 sampai 60-an.
Kalau sebelum corona itu rame.
Jualannya itu kadang-kadang dapat 3 juta.
Kalau sekarang dapat 1 juta satu hari.
Kadang-kadang 500, sepi sekarang.
Tim gabungan akan melakukan patroli pengawasan setiap hari.
Setelah salat tarawih hingga menjelang salat subuh.
Dan akan memberikan sanksi bagi para pelanggar.
Bagi penjual yang tidak memiliki izin dari Dinas Perdagangan,
Dan tidak memiliki nomor induk berusaha.
Akan dilakukan penertiban.
Dan kami mulai malam pertama, malam Minggu.
Sampai tadi malam kita sudah berkeliling.
Termasuk kecamatan melakukan patroli wilayah.
Untuk melakukan pengawasan terhadap masyarakat yang melakukan itu.
Nah, sanksinya kalau mereka melakukan pelanggaran.
Itu yang paling ringan itu teguran.
Yang kedua kita tertibkan.
Yang bersangkutan kita amankan di kantor Satpol PP.
Untuk kita proses tipiring.
Penjual menyatakan saat hari biasa.
Kembang api dan petasan lemparan yang diminati pembeli.
Sementara jika ada pesta atau event,
Pembeli mencari petasan besar.
Kanzata Marindora, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.